Penyesalan sedalam-dalamnya dan minta maaf atas kejadian yang terjadi pada 3 Mei.
Saya hari ini sudah bertemu dengan kedua orang tua dan keluarga dan juga Pak PJ Bupati.
Dengan ini menyatakan penyesalan sedalam-dalamnya dan minta maaf.
Atas kejadian yang terjadi pada 3 Mei.
Sehingga Ananda Putu Satya Ananta Pustika atau Riu berpulang ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa.
Ini menjadi suatu hal.
Yang sangat mendalam bagi kami, dan ini menjadi satu titik bahwa.
Kami harus melakukan satu perubahan.
Penting untuk disampaikan, inisiatif ini kita lakukan dari saya dan Kementerian Perhubungan.
Dan saya mohon maaf pada saat di Jakarta tidak bisa menemui karena.

Dan apa yang dilakukan di Jakarta, selain kami menginstrukan kepada teman-teman.
Untuk melakukan upaya hukum kepada kepolisian, teman-teman dari BPSDM juga melakukan pendampingan.
Pendampingan agar pelaku mendapatkan hukuman yang setimpal sesuai dengan hukum.
Dan apa yang kita lakukan sudah berjalan dengan kepolisian.
Dan sudah dilakukan satu rekonstruksi yang dilakukan beberapa hari yang

Rekan media yang saya hormati, dengan kejadian ini tentu menjadi suatu evaluasi bagi kami.
Dan kami sudah membebas tugaskan direktur dan beberapa.

Ini sebagai rasa bahwa tanggung jawab dan tindakan tegas itu harus.

Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.